Gelombang setinggi 3 meter menghantam permukiman penduduk di pesisir Pandean, Situbondo, Jawa Timur.
Gelombang besar ini juga mengakibatkan banjir rob setinggi 20 cm.
Dermaga pelelangan ikan tenggelam dihantam gelombang.
Sementara banjirop menggenangi jalur masuk Taman Nasional Baluran Sisi Pandean.
Jalan ke kawasan wisata Baluran rusak parah dan tertimbun pasir.
Menurut warga, gelombang besar ini sudah terjadi dalam 3 hari terakhir.
Namun gelombang yang terjadi pada Senin pagi merupakan yang paling besar.
Sehari menjelang Idul Fitri, perkampungan di sekitar Pondok Pinang Kebayoran Lama terendam air hingga setinggi 1 meter.
Dan banjir terjadi akibat kembali meluapnya Kali Pesanggrahan yang berada persis di dekat perkampungan.
Banjir menggenangi RT 14, 15, 16, dan 17 Kampung Baru Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Ketinggian air mencapai 80 hingga 100 cm.
Banjir muncul setelah hujan deras mengguyur pada Minggu dini hari.
Hingga Senin sore air masih menggenangi wilayah ini.
Banjir membuat persiapan warga dalam menyambut Hari Raya Lebaran menjadi terganggu.